Setelah tadi berbincang dengan Menko Perekonomian Airlangga Hartarto soal target pertumbuhan dan strategi pemerintah dalam pemulihan ekonomi nasional, sekarang kita akan mengupasnya lebih dalam dari sisi pengusaha dan juga pakar. Sudah bergabung malam hari ini melalui sambungan Zoom ada Mbak Aviliani.
Senior Indah. Selamat malam, Mbak Avi. Selamat malam, Mbak. Dan ada Pak Haryadi Sukamdani, Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo. Selamat malam, Pak Haryadi. Ya, selamat malam, Mbak Rifana. Ya, saya mau ke Mbak Avi terlebih dahulu ya, Pak Haryadi, nggak apa-apa ya.
Tadi kita sudah dengar sebetulnya penjelasan dari Pak Erlangga sebagai Menko Perekonomian.
Tampaknya sangat optimis sekali, confident dengan target pertumbuhan ekonomi tahun 2021 4,5 sampai 5,5%, Mbak Afi.
Apakah itu kalau menurut Mbak Afi target yang realistis, Mbak?
Karena sebelum Covid saja tahun 2019 itu targetnya ya mendekati angka-angka segitu, Mbak.
Masa setelah Covid juga angkanya mirip-mirip, Mbak Afi?
Kalau saya lihat memang ini optimis sekali pemerintah ya.
Karena sampai 5,5 gitu ya.
Tetapi kalau kita melihat dalam realisasi sampai di 2020 saja ada perlambatan dalam berbelanja.
Terutama adalah dana PEN.
Ini sangat terlambat sekali pemerintah menyampaikan kepada masyarakat maupun kepada bidang-bidang.
Nah, jadi memang asumsinya apakah birokrasinya sudah bisa menjalankan tugas dengan baik.
Itu asumsi bisa tumbuh tinggi ya.
Yang kedua, apakah memang investasi
Pasti sudah bakal masuk tahun depan.
Karena kita melihat masih ada ketidakpastian global di tahun 2021.
Sehingga kalau kita lihat dari berbagai negara pun mereka berusaha untuk bertahan.
Jadi demand side-nya itu yang ditingkatkan terus-menerus supaya ekonominya berjalan dulu.
Jadi menurut saya mungkin kita sudah terlalu optimis terhadap pembangunan-pembangunan.
Mungkin harus dana demand side-nya ini yang lebih ditingkatkan.
Memang sudah naik dari 200 sekarang jadi.
400 triliun saya lihat untuk sosial ya.
Nah, problemnya adalah datanya itu sudah ada atau tidak.
Karena kalau tidak ada data, otomatis nanti anggarannya besar tapi nggak bisa dipakai anggarannya gitu.
Jadi menurut saya ada hal-hal yang belum meyakinkan kita.
Masalah realisasi, masalah birokrasi, dan juga kalau kita lihat lagi adalah spesifik kepada anggarannya.
Ya, terutama kalau kita lihat misalnya pembangunan food estate ya kan.
Apakah sudah penting?
Kemudian pembangunan kawasan industri.
Menurut saya kawasan industri yang sudah ada aja belum banyak yang masuk.
Kenapa harus bikin kawasan industri baru gitu.
Ada hal-hal yang menurut saya perlu dievaluasi kembali karena terlalu yakin untuk investasi.
Kalau menurut saya, ini mumpung ada Pak Haryadi.
Mestinya gimana tahun 2021 ini membantu perusahaan yang sudah ada untuk bertahan.
Gitu. Jadi nggak perlu ngundang yang baru dulu, tapi bagaimana mereka bisa bertahan.
Karena di situlah mereka butuh bantuan.
Supaya mereka bisa.
supaya mereka bisa bertahan
Misalnya dana PEN yang untuk jaminan dan untuk perbankan itu harusnya tahun depan.
Kalau tahun ini kelihatannya belum banyak perusahaan-perusahaan yang meminta karena memang demand-nya belum membaik.
Jadi ini juga maksud saya harus dilihat di lapangannya.
Sehingga semua anggaran-anggaran itu bisa disesuaikan dengan kebutuhan di lapangan.
Jadi jangan sampai membuat anggaran yang sebenarnya belum dibutuhkan sekarang gitu ya.
Tapi yang dibutuhkan sekarang justru tidak dianggarkan gitu.
Jadi PR-nya itu yang harus dilakukan oleh pemerintah, Mbak.
Oke, saya mau tanya ke Pak Haryadi.
Tadi kalau Mbak Afi sudah menjelaskan bahwa ada hal-hal yang belum meyakinkan.
Ada hal-hal yang harus dievaluasi seperti birokrasi dan juga realisasi.
Dan masukannya kepada Apindo agar tahun depan membantu perusahaan-perusahaan yang ada untuk bertahan saja.
Kalau dari dunia usaha memandang target yang dicanangkan pemerintah ini bagaimana?
Optimis atau pesimis, Pak Haryadi?
Ya.
ya sama yang tanya
Yang tadi Mbak Afi bilang kan ya.
Dalam situasi normal pandemi aja kita juga cuma tumbuh 5,02.
Itu tidak optimal ya.
Itu targetnya pemerintah malah sebetulnya kalau saya nggak salah kan sekitar.
Waktu sempat 5,5 lebih dirubah 5,5 dan akhirnya tercapai 5.
Nah, dalam kondisi sekarang ini yang berat itu adalah karena.
Dari sisi konsumsi dalam negerinya kan drop.
Ya kan, itu dari, jadi daya belinya tuh sangat rendah.
Nah, itu juga jadi kendala.
Kedua adalah masalah COVID-nya sendiri.
COVID sendiri ini seberapa jauh memberikan rasa kekhawatiran dari masyarakat itu gimana.
Kalau masyarakatnya masih terus khawatir.
Jadi situasinya sekarang ini gini loh, Mbak.
Yang kalangan menengah atas itu paranoid banget masalah COVID.
Mereka nggak belanja, semuanya.
Mereka taruh semuanya dalam simpanan ya.
Nah, yang menengah bawah itu daya belinya betul-betul drop karena memang mereka kehilangan pekerjaan.
Nah, ini jadi kalau kita melihat seperti ini, memang langkah langkah pemerintah itu sudah benar.
Melakukan cash transfer kepada pekerja, kepada masyarakat yang terdampak dan sebagainya.
nah ini jadi kalau kita melihat seperti ini memang langkah langkah pemerintah itu sudah benar melakukan cash transfer kepada pekerja kepada masyarakat yang terdampak dan sebagainya

itu adalah eksklusinya bagaimana
Usulan untuk pekerja itu adalah juga usulan dari Apindo.
Yang kami sampaikan bahwa pekerja formal ini yang sekarang terdampak.
Karena selama ini kan memang mereka tidak masuk dalam kelompok yang menerima subsidi ya.
tiba tiba sekarang mereka rentan menjadi miskin

nah tapi kalau di bpjs nya cara pandangnya juga tidak pas juga repot

Cara pandangnya juga nggak pas juga repot.

karena teman teman di bpjs itu juga tidak pas juga repot

Subsidi ini nggak boleh ada tunggakan.
Nggak boleh ada PDS dan sebagainya.
Kalau itu dilakukan ya mendingan gak usah aja sekalian gitu, setengah hati juga.
Karena itu jadi problem nanti gitu loh.
Harus diingat bahwa kita ini cash transfer adalah untuk menjaga daya beli dan creating demand gitu loh.
Jadi ini juga mau apa bagus juga nih ruang publik ya.
Jadi kalau ada yang dengar teman-teman yang punya pandangan-pandangan yang ya seperti itu.
Memandangnya situasi.
Normal ya jangan juga kayak gitu gitu.
Urusan internalnya BPJS.
Dengan perusahaan diselesaikan.
Tersendiri. Ini urusannya.
Adalah cash transfer yang harus segera diberikan.
Begitu Mbak Rifana. Iya.
Pak Haryadi, artinya rasa aman itu
Belum muncul ya, sehingga konsumsi.
Domestik kita terkunci karena tadi.
Sudah disebutkan oleh Pak Haryadi sebetulnya.
Menengah ke atas kemudian tidak spending karena.
Mereka tidak merasakan rasa aman.
Dunia usaha juga merasakan hal yang sama ya Pak Haryadi?
Yang kita himbau sekarang itu juga apa.
Kelas menengah atas ini juga harus.
Mulai juga berani beraktivitas ya.
Kami dari Perhimpunan Hotel.
Restoran Indonesia bersama dengan INAKA.
Dorong orang-orang untuk berani melakukan.
Perjalanan lagi. Seperti itu, Mbak. Karena
Memang kita buktikan bahwa.
Tidak ada suatu data.
Yang spesifik yang menyatakan.
Kasus penularan di kabin pesawat.
Ini pernyataannya Ayata dan.
Internasional, lembaga penerbangan internasional.
Bicaranya seperti itu begitu, Mbak.
Dengar menyambung apa yang
Disampaikan oleh Pak Haryadi.
Ini sesuai dengan apa yang disampaikan oleh
Presiden Jokowi pada saat pembukaan.
Digarisbawahi bahwa konsumsi domestik.
Dan juga investasi diharapkan.
Mampu menjadi motor penggerak.
Untuk bisa meningkatkan ataupun.
Memperbaiki perekonomian kita. Tapi
Nyatanya tadi sudah disebutkan oleh Pak Haryadi.
Konsumsi domestiknya masih.
Belum meningkat begitu. Anda sepakat dengan itu, Mbak Afi?
Selama ini yang diberikan oleh pemerintah.
Dan konsumsi kelas bawah itu yang lebih tumbuh.
Tadi gitu. Sedangkan.
Kelas menengah atas yang dia.
Ini yang belum tumbuh. Padahal kita
Berharap mereka lah yang justru.
Berbelanja. Nah, oleh karena itu.
Kalau dilihat secara survei kenapa ya?
Mereka belum belanja, ternyata mereka.
Masih belum yakin bahwa.
Atau protokol COVID itu di.
Tempat umum itu belum baik.
Belum ada apa namanya.
Sanksi, sehingga akhirnya.
Mereka tidak yakin. Nah, begitu dia tidak yakin,
Dia tidak belanja. Jadi di sini mungkin.
Baru keluar perpres.
Kemarin mengenai sanksi dan lain-lain.
Saya rasa harus ditegakkan karena.
Saya lihat kemarin secara hukum.
Di jalan tuh belum ada penegakan. Jadi dibiarin.
Aja orang nggak pakai masker gitu. Nah,
Kalau ada keyakinan itu, saya rasa.
Belanja kelas atas ini baru naik.
Nah, yang ketiga adalah.
Pengeluarannya itu yang ditambah.
Yaitu melalui yang penghasilan di bawah 5 juta.
Cuman ya menurut saya setuju.
Tadi kalau pakai BPJS ya nggak usah pakai.
Syarat-syarat gitu. Kalau pakai syarat-syarat.
Repot ya. Jadi akhirnya.
Nanti nggak dapat semua.
Kemudian akhirnya tidak bisa terbelanjakan.
Padahal udah naik dari 200 jadi 400.
Untuk anggaran sosialnya.
Kelima juga sembako.
Saya rasa jangan dikasih sembako, lebih bagus.
Kasih uang aja, biar mereka menghidupkan. Uang tunai ya.
Di daerahnya masing-masing. Ya.
Nah, yang keenam yang saya lihat.
Lagi adalah pemerintah.
Sendiri belanjanya itu juga lambat.
Dari sisi APBN ya, bukan dana PEN nih.
Yaitu APBD dan APBN.
Tidak hanya lambat, tetapi mereka.
Produksi dalam negerinya juga harus dibeli gitu loh.
Nah, jadi kampanye produksi dalam negeri.
Tapi harus dicontohkan.
Benar-benar belinya yang kayak gimana gitu.
Nah, ini harus ada contoh menurut saya.
Kalau nggak ada contoh, orang menganggap.
Wah, pemerintah nggak belanja nih gitu.
Persen dari PDB pemerintah saja belanjanya.
Oke, nanti kita akan lanjutkan.
Perbincangan kita kalau tadi.
Menko Perekonomian dan juga Presiden optimis.
Bahwa kita akan terhindar dari jurang resesi.
Bagaimana sudut pandang dari
Mbak Afi dan juga Pak Haryadi dari kalangan.
Usaha, jangan dijawab dulu.
Kita akan kembali usai jeda CNN Indonesia.
Newscast akan kembali, jangan ke mana-mana.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan
Para narasumber yang bergabung dari luar studio melalui
Sambungan Zoom ada Pak Haryadi Sukamdani.
Ketua Umum Apindo dan juga.
Mbak Aviliani, ekonom senior dari
Indef. Kita akan langsung ke
Mbak Afi terlebih dahulu. Mbak Afi.
Tadi Pak Menko Perekonomian sangat optimis.
Confident bahwa Indonesia.
Akan terhindar dari dampak resesi.
Tapi kenyataannya ini negara-negara di sekitar.
Kita seperti Singapura dan juga Malaysia.
Sudah terjun ke jurang.
Ataupun sepakat dengan optimisme?
Pemerintah ini, Mbak Afi?
Ya, kalau tadi.
Pak Airlangga sangat yakin, tapi justru.
Yang menarik adalah proyeksinya.
Dari pemerintah sendiri itu malah turun.
Sekarang jadi minus.
Nah, artinya pemerintah.
Juga nggak punya keyakinan sampai akhir tahun.
Itu bisa positif besar. Positifnya.
Hanya 0,2% kan. Nah, berarti.
Itu artinya bahwa kemungkinan.
Di triwulan 3 ini.
Adalah bisa jadi resesi.
Karena melihat sekarang di akhir Juli saja baru.
Pengeluaran itu baru terserap.
Sekitar 40%. Jadi untuk
Menghabiskan 60%.
Di triwulan 3 ini berat gitu.
Jadi kalau saya lihat sih antara kesiapan.
Yang mengeluarkan dana dengan.
Kondisinya itu kelihatannya.
Masih berat, apalagi.
Triwulan 3 ini masih sangat.
Tergantung pada konsumsi pemerintah.
Atau belanja pemerintah. Dan
Masyarakat di sini tetap belanja, tapi.
Kontribusinya masih kecil. Jadi saya lihatnya.
Gini, tidak resesi asalkan gitu ya.
Mungkin tumbuhnya hanya sekitar 0,5.
Maka kita dikatakan tidak resesi.
Tapi itu asumsinya adalah pemerintah.
Benar-benar dana yang.
Ratusan triliun ini benar-benar.
Bisa terserap, baru kita tidak resesi.
Tapi kalau itu juga tidak bisa.
Terbelanjakan dengan baik, maka kita
Bisa masuk jurang resesi. Karena.
Yang utama itu adalah dari pemerintah.
Sedangkan swasta di investasi udah.
Nggak mungkin ya. Itu wait and see-nya.
Masih lama. Tahun depan pun menurut saya.
Juga belum ada orang yang akan.
Invest. Tapi mungkin kalau modal kerja.
Iya. Tapi kalau investasi.
Karena kalau kita melihat kapasitas.
Produksi sekarang saja baru 56.
Gitu. Nggak mungkin mereka di atas.
Itu langsung investasi gitu. Jadi.
Saya melihatnya memang.
Asumsi tadi harus jalan dulu.
Kalau asumsi tadi nggak berjalan, maka kita
Masa resesi.
Oke, Mbak Afi, tapi sebetulnya intervensi
Pemerintah sejauh ini sudah maksimal.
Nah, kalau mau dibilang maksimal.
Itu kelihatannya belum, karena pada.
Juli misalnya dana PEN itu baru.
Saja ya. Itu artinya bahwa.
Dan yang kedua.
Belanja pemerintah sendiri juga kalau kita
Lihat dana bansos atau BLT.
Masalah data gitu.
Nah, APBN dan APBD pun.
Juga kelihatannya kalau dari
Penyerapannya juga belum semua.
Baru gaji aja yang sudah masuk, tetapi.
Untuk belanja kelihatannya ada refokus.
Nah, refokus ini biasanya
Mengulang dari awal untuk membuat.
Anggaran sampai pengeluaran gitu.
Jadi itu membutuhkan waktu. Jadi menurut saya.
Kalau kita tidak merubah.
Tata cara OP-nya birokrasi.
Maka menurut saya nggak akan bisa ada.
Percepatan dari sisi realisasi.
Kalau anggaran sih gampang bikin ya, tapi.
Realisasinya yang nggak gampang.
Oke, Pak Haryadi, kalau tadi Mbak Afi.
Menilai bahwa pemerintah sebetulnya.
Tidak yakin-yakin amat begitu.
Bisa kita terhindar dari resesi asalkan.
Ada indikator-indikator tadi yang sudah disebutkan.
Oleh Mbak Afi, bagaimana dunia usaha?
Menilainya? Ada kekhawatiran?
Bahwa pemerintah terlalu
Confident tidak akan kita.
Masuk ataupun terkena dampak dari resesi.
Kalau kami melihatnya perkara.
Resesi itu ada sesuatu yang juga tidak.
Perlu harus dikhawatirkan gitu, Mbak.
Karena kondisi kayak gini juga.
Yang resesi kan udah banyak negara mengalami.
Resesi. Sebetulnya poinnya itu bukan.
Di perkara resesinya, tapi perkaranya adalah.
Bagaimana kita bisa menjaga.
Tetap berjalan. Bagaimana kita
Menyelamatkan konsumsi domestik.
Kita. Itu yang paling penting.
Makanya semua program itu.
Sudah bagus tuh, Mbak. Artinya pemerintah.
Untuk bansos sampai 200 triliun.
Yang saya dengar tadi dari.
Menurut saya paling tidak untuk model.
Menggerakkan itu sudah cukup. Tapi
Kembali lagi harus efektif.
Di dalam program ini juga.
Ada hal-hal yang.
Tidak mengenai sasaran dan akhirnya.
Impact-nya itu juga.
Nggak terasa. Nah, itu yang paling penting.
Makanya tadi saya sampaikan kan contohnya adalah.
BPJS Ketenagakerjaan. Itu udah.
Datanya itu udah akurat, Mbak. Itu udah.
Masa dibikin aturan, oke boleh ikut.
Tapi nggak boleh nunggak. Itu mendingan nggak usah aja.
Sekalian gitu loh. Itu kadang-kadang sekarang.
Menjengkelkan gitu loh. Apa ngerti?
Nggak sih situasinya ini situasi yang
Lagi rawan gitu. Dan pemerintah.
Itikadnya baik, tapi.
Di kalangan pelaksana ini yang.
Yang mesti disamakan ya. Jadi.
Dananya dari pemerintah, terus ada yang nebeng.
Gitu loh. Taruh aja persyaratan ini.
Nah, ini yang menurut saya pemerintah harus bisa.
Memfokuskan ini juga.
Untuk jangan ada distorsi begitu.
Itu juga terkait juga dengan apa?
Bansos yang lain ya.
Nah, bansos ini juga kan harus juga.
Bisa diverifikasi itu setuju.
Tapi juga petugas lapangannya.
Juga harus mendukung juga. Kalau enggak juga.
Repot, Mbak, karena tanpa adanya.
Dana yang cukup signifikan.
Itu kita akan stuck gitu.
Itu satu hal ya untuk yang masyarakat menengah bawah.
Yang untuk masyarakat menengah atas.
Ini juga harus diberikan confidence.
Confidence-nya apa sih sebetulnya? Yang paling
Testingnya sudah mulai bagus.
Testing udah 25.000 per hari.
Tracingnya juga udah mulai bagus. Nah, sekarang.
Yang paling dijaga adalah apa?
Treatmentnya itu supaya.
Fatality rate-nya itu bisa ditekan.
Manakala orang melihat bahwa.
Kalau kasus itu naik kan naiknya.
Karena memang testing. Tapi kalau apa.
Tingkat kematiannya bisa.
Nah, itu orang akan confident.
Nah, ini yang harus dipompa.
Keyakinan itu ya.
Karena kalau tidak semua orang akan selalu takut.
Kita lihat aja sekarang juga di mal-mal.
Yang untuk kelas menengah atas ya sepi-sepi terus.
Orang semua masih takut.
Nah, ini yang harus diyakinkan.
Semua pihak juga harus menjaga.
Itu baru bisa jalan karena tanpa adanya.
Aktivitas masyarakat, mau stimulus.
Berapa juga nggak kuat, Mbak. Oke.
Jadi semuanya harus punya.
Tanggung jawab yang sama bahwa kita.
Memang harus terpaksa hidup berdampingan dengan COVID.
Tapi di lain pihak juga kita.
Saya mau terakhir ke Mbak Afi.
Kalau tadi sudah disampaikan panjang lebar oleh Pak.
Pak Haryadi bahwa program-program.
Yang dilakukan oleh pemerintah itu sudah bagus.
Tapi kemungkinan administrasinya.
Dan juga birokrasinya. Terakhir ke Mbak Afi.
Saran kepada pemerintah.
Terobosan-terobosan apa yang harus dilakukan?
Secara cepat oleh pemerintah untuk.
Bisa memulihkan perekonomian, Mbak?
Oke, satu adalah.
Mengajak pihak pengawas atau.
KPK, BPK, karena biasanya.
Temuan mereka itu adalah selalu SOP gitu.
Jadi mereka diajak duduk bersama.
Kita dalam kondisi.
Yang tidak normal, jadi kan ada.
Pengeluaran itu yang sifatnya akan.
Birokrasi yang panjang.
Nah, supaya apa? Supaya ada pengamanan bagi pelaksana.
Sekarang ini pelaksana biar presiden.
Marah-marah ya dia diam aja. Kenapa? Karena
Dia harus menanggung masalah hukum. Itu yang.
Paling penting ya. Yang kedua, masalah.
Koordinasi antar kementerian nih.
Mbak. Nah, sering kali ini yang.
Juga kalau kita lihat dari zaman dulu.
Masalah klasik sih sebenarnya.
Tapi menurut saya harus ada apa ya?
Dirijennya lah supaya antar.
Menteri ini ada koordinasi yang baik.
Jangan satu menteri malah ngurusin.
Kementerian yang lain gitu. Jadi ini juga.
Banyak sekali terjadi, jadi akhirnya orang bingung ya.
Lalu yang ketiga, ini masalah.
Sosialisasi ya. Misalnya kayak tadi.
Kenapa Cipta Kerja itu menjadi
Pro kontra karena tidak disosialisasikan.
Kepada masyarakat sehingga masyarakat.
Nggak ngerti apa tujuannya dan.
Apa dampaknya bagi mereka? Karena
Selalu mereka melihatnya yang diajak diskusi.
Cuma pengusaha, jadi jangan-jangan merugikan.
Rakyat tapi menguntungkan.
Pengusaha. Nah, ini karena kurang.
Adanya sosialisasi secara baik gitu.
Yang perlu dilakukan sehingga.
Apa pun bisa dilakukan.
Oleh pemerintah asalkan mendapat dukungan.
Nah, dukungan itu perlu sosialisasi.
Oke, terima kasih sekali Mbak Afi.
Atas sarannya kepada pemerintah.
Semoga ini bisa menjadi masukan dan.
Ini warning juga bagi pemerintah.
Dalam waktu cepat harus bisa.
Meramu resep jitu bagaimana memulihkan.
Perekonomian dan juga mencapai.
Target pertumbuhan ekonomi seperti yang tadi.
Disampaikan dalam postur RAPBN 2024.
Terima kasih sekali.
Dua orang narasumber yang sudah bergabung pada
Malam hari ini Mbak Aviliani, ekonom senior.
Indef dan juga Pak Haryadi Sukamdani.